Sementara itu pemerintah meneruskan operasi perburuan jaringan teroris Santoso.
Meski Santoso sudah dipastikan tewas.
Hal ini dilakukan agar anak buah Santoso tidak memiliki kesempatan untuk bangkit kembali.
Selain operasi pengejaran, polisi juga akan menjalankan operasi persuasif.
Untuk mengajak sisa kelompok Santoso turun gunung.
Saat ini masih tersisa 19 orang anak buah Santoso.
Termasuk orang kepercayaan Santoso yaitu Ali Kalora dan Basri.
Kedua orang ini berpotensi meneruskan aksi teror Santoso.
Tapi masih ada beberapa orang yang kita tahu mereka memiliki kemampuan dan militansinya tinggi.
Basri Ali Kalora.
Oleh karena itu jangan sampai buru-buru dicabut operasi ini.
Operasi ini sangat efektif.
Salah satu terduga teroris yang ditembak mati pada 18 Juli 2016.
Dipastikan adalah Santoso, buron teroris nomor satu di negeri ini.
Meski pentolan jaringan Mujahidin Indonesia Timur sudah dilumpuhkan,
Operasi Tinombala belum usai, sejumlah ancaman terorisme masih menghantui.
Beberapa hari terakhir, berita mengenai kematian buron teroris Santoso menjadi topik utama media di Indonesia. Tidak aneh jika perburuan Santoso sudah dilakukan sejak 2014. Tim khusus dibentuk dan anggaran yang digunakan tidak sedikit. Keberhasilan tim Alfa melumpuhkan Santoso dalam operasi Tinombala menuai pujian.
Meski baru beberapa hari menjabat Kepala Kepolisian RI,
Jenderal Tito Karnavian memastikan yang tertembak mati itu adalah Santoso.
Dari hasil tes yang dilakukan oleh tim.
Ada dua petunjuk.
Yang pertama adalah tanda primer, yaitu tanda primer ini di antaranya adalah sidik jari.
Ini kita tahu bahwa kemungkinan sidik jari itu.
Itu alas salah atau bias itu kecil sekali.
Meski Kapolri memastikan.
Salah satu dari dua teroris yang ditembak mati di kawasan Tambarana,
Pegunungan Biru pesisir utara Poso itu adalah Santoso.
Operasi Tinombala terus dilanjutkan.
Lebih dari 3.000 personel gabungan TNI dan kepolisian.
Saat ini terkonsentrasi di wilayah Poso Pesisir.
Yang akan kita lakukan kurang lebih sama saja.
Sesuai dengan konsep operasi kita penegakan hukum.
Ya, segala upaya kita lakukan.
segala upaya kita lakukan
Rekan-rekan bertanya upaya lain.
Atau dengan tertangkapnya mungkin ada yang lain, enggak.
Karena memang dari awal kita sudah all out untuk ini.
Perburuan Santoso telah usai.
Tetapi pemberantasan teroris terus berlangsung.
Bahkan setelah dilantik pada Rabu lalu,
Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Komjen Pol Suhardi Alius pun mengakui.
Potensi radikalisme di negeri ini masih besar.
Gerakan juga semacam ini.
Pendekatan kepada masing-masing itu dengan lintas.
Pemimpin-pemimpin spiritual termasuk juga yang lintas agama.
Kita libatkan juga termasuk ormas-ormas yang punya pengaruh.
Kita akan libatkan semuanya untuk kebaikan.
Sehingga betul-betul nanti konsep.
Tidak mungkin namanya kita berbicara masalah agama.
Yang pantas untuk bicara masalah agama majelis ulama tontonan.
Nah, itu kita kedepankan.
Sisa jaringan Santoso masih menjadi target perburuan.
Ancaman ini menjadi pekerjaan rumah bagi dua jenderal.
Yang baru saja menjabat Kapolri.
Dan Kepala BNPT. Melvia Mayfitri.